Pasca gempa di wilayah Lebak, Banten hari Rabu lalu, gempa susulan terus terjadi dan terjadi siang tadi.
Kami juga mendapatkan informasi baru saja sekitar 3 menit yang lalu kembali terjadi gempa susulan di wilayah Lebak, Banten.
Dan gempa susulan tadi siang terjadi pukul 11.48 waktu Indonesia Barat.
Informasinya kami dapatkan dari BMKG.
Gempa terjadi dengan kekuatan 5,5.
Pusatnya berada di 79 km barat daya Lebak, Banten.
Kedalaman 11 km, gempa ini tidak berpotensi tsunami.
Lebak, Banten. Roni, benarkah baru saja Anda kembali merasakan gempa susulan? Roni? Ya, Roni, benarkah baru saja kembali terjadi gempa susulan? Putri, saya memang sedikit.
Terputus-putus suara Anda.
Tapi benar sekali bahwa saya mendengar sedikit pertanyaan Anda.
Bahwa baru saja ada sedikit gempa susulan yang saya rasakan saat ingin menyampaikan laporan ini kepada Anda, Putri.
Memang kalau kita perhatikan apa yang disampaikan oleh BMKG.
Gempa susulan ini baru ada.
Memang dengan magnitudo yang lebih kecil dari gempa pertama terjadi pada Selasa kemarin.
Kalau kita lihat pada hari ini.
Bahwa tadi sekitar pukul 11.48 waktu Indonesia Barat,
Baru saja sekitar 1 menit, besarannya sekitar 3,4 skala Richter.
Memang bisa dikatakan di bawah.
Yang selama ini kalau kita lihat selalu dipublikasikan oleh pada masyarakat.
Namun memang masyarakat sekitar kalau kita perhatikan tadi pada siang hari ketika gempa susulan ini terjadi.
Saya melihat mereka rata rata sudah lebih siap bisa dikatakan seperti itu.
Ataupun tidak terlalu.
Tadi ketika gempa pada pukul 11.48 dengan magnitudo 5,8.
Kita langsung keluar untuk melihat seperti apa kondisi masyarakat.
Namun mereka juga ada beberapa dari mereka yang keluar dari rumah masing-masing.
Namun setelah kondisi ataupun waktu yang gempa tersebut juga tidak terlalu lama.
Akhirnya mereka kembali tenang dan bisa masuk ke dalam rumah.
Kalau kita lihat pasca gempa ini,
Mereka memang sudah diberitahukan juga oleh balai desa masing-masing.
Sudah diberikan setidaknya.
Himbauan untuk tetap waspada.
Meskipun kita tahu bahwa dalam waktu rentang seminggu dari pasca gempa pertama ini.
Akan selalu ada gempa susulan lebih kecil.
Namun mereka tetap diminta waspada.
Karena kondisi rumah yang bisa dikatakan kita tahu ada kerusakan baik berat maupun ringan.
Yang menimpa ataupun menghantam rumah mereka.
Setidaknya mereka harus berhati-hati untuk supaya reruntuhan rumah yang sudah terjadi saat pertama kali ini.
Tidak akhirnya menjadi runtuh sebegitunya.
Ketika mereka berada di dalam rumah.
Itulah mereka akhirnya diberikan himbauan dari balai desa ini.
Sembari kalau kita tahu bahwa bantuan bantuan tetap ada.
Selalu ada dalam bentuk bantuan bantuan logistik.
Kita lihat dari BNPB sendiri.
Telah menetapkan masa tanggap darurat bencana ini.
Selama satu minggu ke depan hingga tanggal 5 Februari 2000.
Yang tentunya masa tanggap darurat ini.
Tentunya masih masa di mana mereka tetap dalam kondisi dipantau pun waspada.
Bagi masyarakat untuk tetap bisa disalurkan bantuan dan lain sebagainya.
Namun kalau kita lihat dari BPBD Lebak Banten sendiri.
Tadi saya sempat berbincang dengan Kepala BPBD Banten.
Kaprawi menyebutkan bahwa mereka telah menyiapkan dua posko utama.
Satu posko utama ada berada di Rangkas Bitung.
Tepatnya di kantor BPBD Lebak Banten.
Di mana kantor posko utama ini menjadi tempat menampung atau untuk menyalurkan bantuan-bantuan yang ada.
Termasuk juga bagi mereka untuk sekaligus pendataan pusat.
Setiap kecamatan, kalau kita lihat ada 13 kecamatan di Lebak, Banten ini.
Yang di mana 6 di antaranya memiliki kerusakan berat.
Kemudian satu lagi posko yang disiapkan oleh BPBD Banten ini.
Berada di Kecamatan Panggarangan di Desa Cimandiri.
Nah, namun memang disayangkan bisa dikatakan seperti itu.
Karena kenapa ada tenda yang disiapkan.
Kapasitas 100 orang, namun tidak diisi oleh pengungsi.
Mengingat bahwa mereka lebih memilih untuk tinggal bersama sanak saudara mereka.
Sembari menunggu benar benar waktu gempa susulan ini pun bisa dikatakan berakhir seperti itu.
Karena mereka lebih nyaman untuk berada di tingkat rumah sanak saudara mereka.
Yang dekat dengan kediaman mereka yang bisa dikatakan mengalami kerusakan.
Sehingga setiap harinya mereka bisa memantau.
Seperti apa, bagaimana membersihkan puing-puing dan lain sebagainya.
Saya melihat aktivitas untuk rekonstruksi dan rehabilitasi sudah mulai dilakukan perlahan dari hari kedua hingga saat ini.
Yang selalu berupaya mereka untuk tetap beraktivitas sehari-hari.
Namun mereka masih bisa dikatakan ada sedikit trauma seperti itu, Putri.
Di mana kegiatan sehari-hari kalau kita lihat seperti mereka nelayan dan juga bertani yang mereka hentikan untuk sementara.
Yang karena mereka masih merasa khawatir ketika sewaktu-waktu.
Gempa susulan yang bisa dikatakan cukup mengganggu aktivitas mereka.
Yang akhirnya mereka lebih memilih bersama keluarga.
Dan sekiranya nantinya ada kondisi yang tidak diinginkan terjadi.
Mereka lebih siap untuk berada bersama keluarga.
Saya akan meralat sedikit tadi adalah gempa barusan yang saya rasakan ini.
Sudah dirilis oleh BMKG, yaitu sebesar 5,0 skala Richter.
Bisa dikatakan juga lebih rendah dari yang terjadi pada pukul 11.48 tadi, Putri.
Kembali ke Anda.
Baik, baik. Terima kasih Roni Satria.
Dari Lebak, Banten.